Bleketepe adalah anyaman daun kelapa yang berwarna hijau dan berbentuk kotak yang dipasang di tempat mempelai perempuan.
Bleketepe akan dipasang di depan pintu masuk oleh ayah mempelai perempuan menggunakan tangga.
Inilah simbol orang tua yang akan selalu menjaga anaknya meskipun sudah menjalankan bahtera rumah tangga.
Upacara pemasangan bleketepe diikuti dengan pemasangan tuwuh atau tumbuhan dengan harapan pasangan calon pengantin akan selalu bertumbuh menjadi pribadi yang lebih baik, menuju kebahagiaan dalam rumah tangga.
Ada beberapa tuwuh yang dipasang, seperti tebu wulung, padi, cengkir, ubi, daun beringin, bengkoang, dan pisang raja.
Menurut budayawan Jawa dari Universitas Indonesia,
Widya Smaramurti, pemasangan bleketepe dan tuwuh itu merupakan simbolisasi pemilik rumah memiliki niat mengadakan hajatan.
Nah, BKTP itu sendiri sebetulnya adalah sebagai pembuka yang menyatakan bahwa pihak keluarga memiliki hajat ya, atau istilahnya acara untuk menikahkan kedua putra putrinya.
Jadi di situ juga merupakan awal dari rangkaian acara pernikahan Jawa.
Pemasangan beragam tuwuh seperti pisang raja mengandung filosofi adanya harapan calon mempelai memiliki sifat adil dan bijaksana dalam berumah tangga.
Adapun pemasangan kelapa cengkir gading merupakan simbol rahim seorang ibu atau keturunan, tebu wulung, lambang kehidupan yang menyenangkan dan bahagia setelah berumah tangga, serta padi yang memiliki arti kemakmuran.
Masyarakat adat.
Jawa mempercayai makna serangkaian prosesi tersebut dengan harapan hajatan pasangan calon mempelai berlangsung lancar.
Sehari setelah pemasangan bleketepe dan tuwuh, akan dilangsungkan prosesi siraman di kediaman pasangan calon mempelai masing-masing. Mentari Tanzil, Maria Oktober.